Jadi harus kasih tipsnya, walaupun gak ada yang nyemangatin, kenapa masih semangat hari ke-13?
Tipsnya karena saya ketemu lagi sama Fanny.
Atau mungkin tipsnya juga karena mengisi kegiatan-kegiatan yang positif yang bermanfaat.
Saya mengisi kegiatan positif bermanfaat, misalnya berdialog dengan Google Translate.
Ya itu Bisa juga ya untuk dapetin informasi.
Untuk dapatin informasi dan seperti juga yang dicontohkan sama presiden kita.
Yang melakukan safari Ramadan. Saya juga melakukan safari Ramadan, tapi safari takjil gratis.
Ya, itu habis berbuka.
Mas Suruh ya.
Nah, kalau Presiden Jokowi tadi melanjutkan safari Ramadannya usai di rumah dinas Ketua MPR dan DPR RI.
Nah, kali ini Presiden berbuka puasa bersama di rumah Ketua DPD RI yaitu Usman Sabtaodang.
Safari Ramadan dengan menghadiri buka puasa bersama di kediaman pimpinan Lembaga Tinggi Negara.
Adalah agenda rutin Presiden di minggu-minggu pertama atau di minggu-minggu awal di bulan suci Ramadan.
menurut presiden jokowi dodo kegiatan ini penting nih yang dilakukan
sementara untuk menjaga kepentingan dan kepentingan
Sebagai salah satu proses penguatan silaturahmi dengan kondisi yang cair.
Ya, bahkan tidak dilewatkan saat momen buka puasa berlangsung, Presiden juga mengajak beberapa politisi.
Dan menteri yang hadir membicarakan kondisi negara.
Agenda buka puasa kali ini digelar di kediaman pribadi Ketua DPD RI Usman Sabta Odang di Kuningan, Jakarta Selatan.
Presiden hadir Selasa sore dengan didampingi oleh Menteri Sekretaris Negara Pratikno, Panglima TNI,
Dan beberapa menteri kabinet kerja lain.
Acara yang saling mempererat tali persaudaraan kita ini bagus.
Yang pertama juga untuk mempererat ukhuwah Islamiyah kita, tetapi juga mempererat ukhuwah watoniyah kita.
Sehingga kita berharap hal-hal yang bisa diselesaikan dengan cara-cara musyawarah, dialog ya kita selesaikan.
Kadang-kadang sambil berbuka juga berbicara hal yang berkaitan dengan persoalan-persoalan atau masalah-masalah kebangsaan kita.
Tidak ada, ngomongnya santai dan beliau makan sate 11 tusuk sama sop kambing itu aja.
Tapi yang jelas suasananya cair sekali dengan yang lain-lainnya.
Gimana?
Lihat kan tadi semuanya hadir, anak-anak DPD semuanya hampir 95% hadir, ya kan?
Foto lagi mereka bersama-sama.
Hebat juga Pak Usman ya.
Tahu ya 11 tusuk ya?
11 tusuk apa?
Kan biasanya satu porsi 10 tusuk. Berarti kalau lebih satu apa? Di charge biaya atau gimana?
Charge biaya, mungkin makannya bareng kali, sharing kali ya.